Sesaat lagi Anda akan menyaksikan special segmen di Indonesia Aja in association with Bunyi pukulan alu memecah keheningan di Dusun Sumberbulu. Sejumlah ibu warga setempat tengah berlatih memainkan gejog lesung, sebuah kesenian tradisional khas Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah.

Digunakan. Mereka bergantian memukul lesung dengan alu pada bagian atas, samping, tengah, atau pada cekungannya. Dengan ketukan yang
Harmonis, alunan musik pun tercipta diiringi dengan tembang Jawa. Permainan kejang lesung ini sudah ada di kalangan para petani sejak lama, jauh sebelum dijadikan pertunjukan.
Musik, kesenian ini kerap dimainkan oleh para petani untuk mengisi waktu luang setelah mereka seharian bekerja menumbuk padi. Semakin berasa ya suasana pedesaannya. Lagi, Bu. Desa Wisata Sumberbulu berlokasi di Dusun Sumberbulu, Desa Pendem, Kecamatan Mojogedang, Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah. Dari Terminal Bejen, Kabupaten Karanganyar, desa wisata ini berjarak sekitar
Dengan waktu tempuh perjalanan 20 menit dengan kendaraan pribadi. Dirintis mulai tahun 2017, desa wisata ini menjelma menjadi objek wisata berbasis edukasi dan ekowisata.
Kali ini saya memilih paket wisata Sumberbulu Experience untuk mengenal aktivitas masyarakat setempat.
Paket ini menawarkan wisatawan tinggal di desa.
Tenang saja, desa wisata ini menyediakan homestay layak huni kok.
Apalagi homestay yang tersedia menerapkan protokol kesehatan ketat.
Sehingga saya pun tak ragu.
Ragu dan tak khawatir untuk berlibur dan menginap di saat pandemi.
Desa wisata ini memiliki 43 rumah warga yang dijadikan homestay.
Yang menarik dari desa wisata ini adalah peran aktif masyarakat melestarikan budaya tradisional.
Di sini, saya bisa mengenal lebih dekat bagaimana warga setempat mengolah tanaman obat.
Jadikan jamu celup.
Seperti jahe ini.
Desa wisata Sumberbulu menjadikan jamu sebagai produk UMKM unggulan.
Para ibu yang tergabung dalam kelompok wanita tani Sumberbulu berinovasi dengan memproduksi jamu celup.
Empon empon yang telah diiris dikeringkan, lalu ditumbuk.
Mereka menambahkan rempah sebagai penguat rasa.
Serbuk jamu dikemas dalam kantong kertas.
Kehadiran desa wisata ini berhasil menggerakkan perekonomian warga, bahkan mampu menyerap tenaga kerja.
Sangat banyak sekali perubahan.
Dalam artian ekonomi kita bergerak setiap harinya.
Selain itu juga perubahan di anak-anak mudanya.
Ide kreatif, inovasi, dan kreasi itu sangat luar biasa di desa wisata kita untuk saat ini.
Sehingga mereka tidak perlu lagi.
Dan saat ini mereka bekerja sendiri di desa, bisa menghasilkan penghasilan setiap hari untuk kebutuhannya mereka sehari-hari.
Jamu celup buatan para ibu di desa wisata ini dijual Rp25.000 per pak.
Selain sebagai oleh-oleh, Anda juga bisa membelinya dengan berbelanja online lewat akun Instagram resmi sumbu_store.
Kalau sudah begini, minum jamu nggak usah repot lagi.
Jahe misalnya, kandungan senyawa antiinflamasi di dalamnya mampu meredakan batuk.
Ini bisa menjaga daya tahan tubuh nih, apalagi cuaca sedang dingin.
Selain melestarikan jamu sebagai minuman tradisional.
Mampu membangkitkan gairah UMKM di Sumberbulu sebagai tanda kebangkitan ekonomi di desa wisata ini.
Untuk jamu sendiri kurang lebih pendapatannya itu 3 juta per bulan, Mas.
Dan dalam hal ini karyawan kita kan banyak, ada 25 orang.
Nah, ibu-ibu satu minggunya dapat 150.000 per orang.
Nah, satu minggu itu dua kali produksi dalam hal ini.
Tetapi produksinya itu kan tidak begitu lumayan banyak hal ini.
Makanya operasional juga dibutuhkan.
Nah, makanya untuk UMKM kita sendiri bisa berjalan sampai saat ini.
Selama 2 tahun bisa continue terus atau berkelanjutan.
Itu ada pembagian-pembagian dalam proses hasilnya.
Nah, untuk operasional, untuk penyewaan tempat, untuk sewa alat.
Dan juga kita ada perbaikan di peralatannya.
Selain jamu celup, ada lagi nih produk kreatif yang dihasilkan oleh tangan-tangan terampil warga Sumberbulu.
Para pemuda yang tergabung dalam Karang Taruna Sumberbulu ini.
Memanfaatkan limbah serutan bambu untuk dijadikan karya seni.
Ya, wayang serutan bambu menjadi produk unggulan lain di desa ini.
Mereka menyusun dan mengikat setiap helai serutan bambu menjadi wayang kulit.
Wayang serutan bambu ini dijual dengan beraneka harga loh.
Tergantung ukuran dan tingkat kerumitan.
Seperti yang panjangnya 60 cm seperti ini nih, ini harganya bisa Rp250.000.
Ada juga wayang yang lebih besar lagi, harganya bisa ratusan sampai jutaan rupiah.
Nah, ini pas sekali dijadikan souvenir nih.
Benda seni ini lahir dari kreativitas mereka loh.
Makanya ayo kita dukung terus mereka ya.
Yuk beli kreatif lokal.
Selain dapat membuka lapangan pekerjaan, desa wisata juga menjadi andalan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Mendongkrak sektor pariwisata dan ekonomi kreatif pada masa pandemi COVID-19.
Diharapkan kebangkitan industri ekonomi kreatif inilah yang dapat mendukung gerakan nasional Bangga Buatan Indonesia.
Desa wisata Sumberbulu ini menjadi desa wisata yang sangat strategis karena menjadi desa wisata yang akan
Merupakan desa yang menjadi pola perjalanan dari super prioritas Borobudur.
Dan ada beberapa kawasan strategis pariwisata nasional yang ada di sini.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno saja terkesan loh dengan potensi desa ini.
Karenanya, Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif mengambil kebijakan tepat sasaran dengan menetapkan.
sumber bulu menjadi salah satu dari lima puluh desa wisata yang diperlukan untuk menjaga kesehatan
Terbaik dalam Anugerah Desa Wisata Indonesia.
Memahami kebutuhan masyarakat di pedesaan menjadi solusi untuk memajukan sebuah desa.
Allah membantu Desa Wisata Sumberbulu.
Desa Wisata Sumberbulu mengusung konsep wisata berbasis kearifan lokal yang bersandar pada kelestarian alam dan tradisi budaya agraris.
Berada pada ketinggian sekitar 400 meter di atas permukaan laut, atraksi wisata berpetualang dengan menggunakan jeep di desa wisata ini sayang untuk dilewatkan.
Anda cukup merogoh kantong Rp450.000 untuk menyewa jeep mengelilingi desa wisata selama 3 jam. Mantap!

Anda dapat melihat hamparan sawah nan hijau sungguh menyegarkan.
Ayo berlibur melepas penat, tapi di saat yang tepat ya.
Saat pandemi, jadilah wisatawan yang bertanggung jawab dengan menerapkan protokol kesehatan ketika berwisata.
Liburannya nggak usah jauh-jauh, di Indonesia aja.
Terima kasih Anda telah menyaksikan special segmen di Indonesia Aja in association with.